Presiden Joko Widodo mengakhiri serangkaian lawatan luar negerinya pekan ini dengan melakukan pertemuan bilateral dengan otoritas Kerajaan Uni Emirat Arab di Istana Al-Shati, Abu Dhabi.
Pertemuan kedua negara ini pun menghasilkan enam butir kesepahaman dan kesepakatan kerjasama investasi mencapai 32,7 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 470 triliun rupiah.
Presiden didampingi Menko Perekonomian Airlangga Hartarto, Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri BUMN Erick Thohir, Sekretaris Kabinet Pramono Anung, dan Duta Besar RI untuk Uni Emirat Arab.
Selain itu, Presiden Jokowi menghadiri pertemuan dengan sejumlah pengusaha terkemuka negara tersebut.
Selama kunjungan ini, terdapat komitmen bisnis dan investasi senilai 32,7 miliar US dollar.
Dari 19 perjanjian kerjasama yang akan dipertukarkan besok di Dubai.
Secara sekilas, komitmen bisnis dan investasi tersebut antara lain kerjasama antara INA dan Abu Dhabi Growth Fund, INA dan DP World, floating solar antara Masdar Pertamina, refinery Balikpapan, manufacture dan distribusi vaksin dan bioproduct,
Dan berbagai
Kesepakatan G42 dengan berbagai mitra di Indonesia, antara lain di bidang smart cities, telekomunikasi, pengembangan laboratorium genomik, dan lain sebagainya.
Dalam pertemuan ini, Presiden Joko Widodo juga mengundang Sheikh Muhammad bin Zayed sebagai tamu dalam konferensi tingkat tinggi G20 di Indonesia.
Presidensi G20 Indonesia yang mengusung tema Recover Together, Recover Stronger direncanakan digelar di Bali pada 30.
Hingga 31 Oktober 2020.